Kok malah melu karo aku sih? Tak suruh gak mau. Lihat aja, tak ketak kamu.
Ayo ke dia, cepat.
Masuk.
Alhamdulillah. Awas kalian.
Tuarin.
Ayo, tutup peti matinya sampai rapat.
Kalau peti mati sampai kena darah, bisa bahaya.
masih kering pak
Ayo, ayo, ayo, tutup, tutup. Tutup. Ayo sekarang paku, Pak, paku, paku.
Satu lagi.
Dia nggak akan bisa keluar dari sini.
Bisa dilihat dulu semuanya.
Saya rasa sudah cukup.
Terima kasih, Pak, ya.
Senang berbisnis dengan Bapak.
Ini Museum Pedang.
Dan ini.
Om.
Yaudah, yuk sekarang kita lihat baju besi yuk dan beragam-beragam senjata yang lain.
Seperti yang dipakai oleh zaman kerajaan dulu.
Kadang mana sih yang lainnya? Kok nggak ada?
Wah, Kadam, katanya Kadam.
Ada ruang rahasianya.
Ada peti mati, Karam.
Serem tempat ini.
Ntar aja kadang.
Udah yuk lihat yuk.
Tangan kamu kayaknya berdarah deh.
Ya kadang sini ada yang tajam nih.
Yaudah Kak, mending kita keluar aja yuk.
Ngapain kalian ada di ruangan ini?
Kalian tidak boleh sembarangan masuk di dalam ruangan museum ini tanpa ada petunjuk dari guide.
Pisah dari rombongan. Dan kita mau dasar ke sini. Sebaiknya kalian tinggal.
Bersihkan tempat ini. Iya, Om. Aduh. Hah. Tugas lagi, tugas lagi. Awas, sepatu. Eh.
Dik. Sekarang kita mesti bagi-bagi tugas.
Itu mah. Kenapa? Kagak mau.
Cuma berdua. Eh alah. Bertiga sama bos.
Eh, lo ya kamu bilangin yang lain. Kita tuh bagi-bagi tugas apa?
Eh, Bang Dak, mendingan bagi-bagi rata aja deh.
Mau dibagi rata gimana sih lo? Oh.
Ya wes, kalau nggak mau ntar tak lapor sama Pak RT yo.
Bos, dadi wong ra usah neko-neko.
Semprol, cepetan mau tugas apa enggak?
Pakai ngeledekin aku.
Aduh, punya anak buah nggak ada yang beres.
Kok malah melu karo aku sih? Tak suruh gak mau.
Lihat aja, tak ketak kamu.
Pakai jubah hitam segala.
Aduh, kok menang aja sih?
Kok diem aja sih ditanya?
Enek taringnya.
Aduh, jangan gigit aku ya.
Darahku pahit.
Bang Dak bisa nyuruh doang.
Bahaya juga deh.
Kagak asik nih.
Itu kan suara Bang Dak.
Ngapain dia teriak-teriak ya?
Malam-malam gini mendingan minum yang anget-anget.
Lah coba itu.
Emang dasar budek lu.
Lu jawabnya apa yang nyambung lu? Ah.
Itu bener, Bang.
Wah, film aneh tuh paling oke deh.
Itu film kesukaan aneh tuh. Wow.
Lu dari kecil ye, angan-angannya pengen nonton layar tancap, Samyo.
Eh, Bang, bukan layar tancep.
Aduh, lu budeknya permanen nih.
Jangan-jangan lu gudegnya dikasih formalin.
Udah diem aja.
Eh, Bang, mana ada di sini yang pusing?
Ada di sebelah sono.
Apaan sih? Orang kagak ada yang pesing sini.
Kok tadinya keluar begitu sih?
ah ampun kabur

Ini Hansip pada ke mana sih coba?
Si Hansip itu disuruh ngumpulin warga.
Warga udah kumpul.
Hansipnya can daratang.
Tuh udah pada mau beres lagi.
Pak Rete kenapa?
Pasti lagi nyariin hansipers ya.
Saya tuh nyuruhin si Hansip untuk bisa ngumpulin warga.
Warga mah udah kena rumpul.
Hansipna teu balik deui. Kamarana ya teh coba?
Ya udahlah Pak Rete.
Kita kan mau melakukan kriaan.
Daripada Pak Rete pusing mikirin hansip.
Kalau emang ada yang bisa saya kerjain, nanti saya bantuin.
Ini saya mau beresin kayak gini kan, yang angkat-angkat meja kan tenaganya laki-laki.
Harus hansip dong.
Rete saya juga.
Masa kita jadi telat.
Kamu sih dandannya kelamaan.
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca.